Kita harus mendapatkan itu teko di tangannya Jimmy.
Kalian nanti nyusul ya.
Aku mau bayar listrik.
Nanya ke mana lagi?
Nyusul aku kejar Jini, ya.
Aku tidak akan lari dari hatimu.
Dalam pelaminan ya.
Ini baru pertarungan spektakuler.
Kita jangan ikut campur.
Biar kita yang mendapat keuntungan.
Pertandingan yang sangat sengit.
Aku pasti ngedukung Indonesia.
Indonesia pasti menang.
Ini bukan bola.
Ini bulu tangkis.
Ini berhasil mendapatkan teko itu.
Diambil Jinny.
Teko ini berhasil Jinny dapetin juga.
Eh, Pangeran Jin.
Sekarang tekonya udah ada di tangan Jinny.
Ibu ngeliat teko nggak?
Oh, tekonya udah ibu buang.
Lagian tekonya udah jelek begitu, kamu ngapain sih?
Nyimpen-nyimpen teko kayak perempuan aja.
Ya udah ibu buang aja.
Ibu gak tahu sih ceritanya.
Ibu buang ke mana?
Ibu buang ke depan.
Gimana sih?
Aduh, kok nggak ada?
Kenapa sih tuh anak aneh banget?
Teko udah jelek aja, paniknya kayak begitu.
Jun, ndak usah cium-cium tangan.
Ngatain handsome-nya Momi itu akhirnya jongkok.
Tell me, jelek. Maksudnya apa?
Kasih taunya nggak usah pakai teriak-teriak, biasa aja.
Popi diem aja.
Enggak begitu kok, Tante.
Aku gak pernah bilang begitu.
Kamu kecil-kecil udah bohong.
Enggak, mukanya nggak kelihatan muka pembohong, itu muka baik hati itu.
Kecil bagus mukanya.
Jenius, hebat, gitu.
Ada apa ya, Bu Remi?
Kebetulan sekali ya kamu datang.
Kamu bisa gak sih didik anak kamu ini sopan santun?
Kamu bisa nggak didik dia, ha?
Loh, emangnya kenapa ya Bu Remi?
Kamu tanya sendiri aja sama anaknya.
Kamu kenapa sih, Jun?
Jun dituduh, Bu.
Katanya Jun itu ngatain Bogi IQ-nya jongkok.
Padahal kan enggak.
Loh, siapa yang nuduh?
Emang kenyataannya itu real kok.
Udah, Tama, udah.
Popi bisa diem.
Oh gitu ya.
Gak mungkin Jun kayak begitu, Bu.
Jadi maksudnya kamu banggain anak kamu sendiri?
Ngejelekin anak saya gitu.
Kurang ajar banget ya kamu ya.
Maksudnya bukan begitu.
Junaidi kita pecat, titik.
Ampun, Jun.
Duh, terus gimana ini?
Jun gak pernah ngomong gitu.
Ibu percaya sama kamu.
Tapi gimana kalau ayah kamu dipecat?
Kita cuma belum berhasil.
Sekarang bukan waktunya untuk bercanda.
Kita harus mendapatkan itu teko di tangannya Jimmy.
Aku mau bayar listrik.
Nyusul aku kejar Jini ya.
Aku tidak akan lari dari hatimu.
Dalam pelaminan ya.
Ke sono.
Ya elah, pakai dibalik lagi.
Pak Bos.
Datang permadani kita.
Ayo kita naik.
Permadaniku terbang.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Kalian nggak usah takut.
Jangan kabur, kita hadapi dengan kenyataan.
Kita kan bukan manusia.
Kenapa bawa batu?
Mau tawuran apa?
Benar-benar gak ada kapoknya.
Kita harus melawannya, jangan takut.
Gimana mau mundur? Di belakang kita got kok.
Siapkan senjata kalian. Siap, Bos.
Bangun, bangun, bangun, aduh, bangun.
Bos, berat banget nih, Bos.
Piye to ki? Aduh.
Serang, serang, serang.
Mut, lo yang nembak ya.
Arahin ya.
Aduh.
Aduh, aduh, bos.
Senjata makan tuan. Iya. Tuan makan senjata. Ah, senjata.
Makan pembantu.
Bos, aduh. Hei, Bos. Kalian tuh hampir bikin bos.